Pertimbangan itu tentunya melalui kajian yang sudah dilaksanakan oleh jajaran Korsabhara, Korbimas Polri yang sudah melakukan kajian selama satu tahun ini.